Bertambahnya jumlah warga yang terinfeksi virus corona.
Membuat pemerintah daerah semakin gencar mengimbau perantau.
Pemerintah Kota Semarang misalnya meminta perantau tidak nekat mudik ke Semarang.
Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi mengaku
Mendapat laporan perantau yang masuk ke Kota Semarang mencapai 5.000 orang.
Padahal, Kota Semarang saat ini masuk zona merah penyebaran COVID-19.
Sekali lagi kami menghimbau kepada sedulur-sedulur Semarang.
Yang hari ini mungkin lagi bekerja di luar ke Semarang.
Demi keamanan keselamatan keluarga kita semuanya.
Sebaiknya panjenengan mengurungkan niat untuk mudik dulu.
Bertahan sekian lama di tempat panjenengan bekerja.
Sementara itu di Ciamis, Jawa Barat, pemudik terjaring pemeriksaan pada Senin.
Dua minibus berisi pemudik asal Bekasi terpaksa dihentikan petugas gabungan.
Pemerintah Kabupaten Ciamis menyatakan 20.000 lebih pemudik asal zona merah.
Pulang kampung sepekan terakhir.
Selain itu di Sumatera Barat sejak awal April hingga minggu lalu,
Lebih orang masuk Sumatera Barat.
Banyaknya warga yang pulang kampung membuat pemeriksaan di pintu masuk.
Menjadi lebih ketat untuk memastikan pemudik terbebas dari COVID-19.
Lain halnya di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Bupati Banjarnegara Budi Sarwono mengaku tidak bisa melarang perantau yang ingin pulang kampung.
Sebab sebagian besar adalah pekerja harian yang menggantungkan hidup dengan bekerja di pabrik.
Sementara itu kini banyak warganya yang dirumahkan sehingga biaya hidup yang tinggi.
Dianggap menjadi pemicu warga Banjarnegara pulang kampung.
Meski begitu, Bupati meminta para perantau memeriksakan diri terlebih dahulu.
Serta melakukan karantina mandiri sebelum berbaur dengan keluarga dan masyarakat.
Tim Liputan CNN.